Pemerintah dalam hal ini Menko Kemaritiman memberikan lampu hijau.
Untuk melanjutkan pembangunan Pulau G di utara Jakarta.
Meski Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta Timur.
Sudah memenangkan gugatan nelayan Muara Angke.
Untuk menghentikan pembangunan reklamasi Pulau G itu.
Bagaimana lalu nasib Pulau G kini?
Pulau ini sudah didatangi Menteri Koordinator Kemaritiman.
Luhut Binsar Panjaitan 8 September lalu.
Setelah 3 bulan kegiatan pembangunannya terhenti.
Namun hingga Kamis siang, belum ada kegiatan pembangunan.
Meski Menko Kemaritiman sudah memberikan lampu hijau.
Hanya ada penjaga yang siaga di empat sisi pulau.
Menghalau siapa pun yang menginjak Pulau G.
Atau sekedar mendekatinya, termasuk nelayan.
Sejak adanya pembangunan pulau reklamasi,
Nelayan terhimpit karena sulitnya mencari ikan.
Mereka harus melaut lebih jauh lagi.
Pengeluaran dan penghasilan kini berbanding.
Dari jaring yang ditebar di dekat lokasi Pulau G,
Ikan yang sudi mampir kini hampir tidak ada.
Jarak saya melaporkan ini sekitar 500 sampai dengan 1 km.
Dari pinggir Pulau G.
Yang paling dirugikan dari pembangunan Pulau G ini adalah
Nelayan yang mencari ikan setiap harinya di sekitar pulau.
Ikan semakin sedikit.
Ongkos bahan bakar semakin banyak.